Kamu gak suka kalau aku sayang sama anak kecil?
Seneng kok, seneng.
Baguslah kalau gitu.
Teh Syifa jangan nangis lagi.
Sudah 2 hari kamu tidak sadar.
Apa yang terjadi?
Kenapa kamu bisa melompat ke sungai, Nak?
Saya nggak lompat ke sungai, Bu.
Saya hanya menemukan kamu.
Saya tidak melihat anak-anak.
Yang saya tahu hanya anak di dalam kandungan kamu ini.
Gak mungkin meninggal.
Saya yakin banget anak saya meninggal.
Saya harus cari dia, Bu.
Berbaling, berbaring.
Ibu sudah panggilkan bidan.
Kata bidan, usia kandungan kamu ini masih rentan.
Apalagi dengan kondisi yang seperti sekarang ini.
Baik, Ibu akan cari.
Tapi kamu harus sehat dulu ya.
Siva! Oh, kamu rupanya di sini. Ini anak kenapa lihat-lihat?
Hah? Sini kamu. Ayo, sini, sini bangun.
Ma, ya ampun, Ma, Mama jangan kasar gini dong sama Syifa.
Anak ini harus dididik. Ini anak bandel.
Mah, anak kecil bandel itu wajar. Namanya juga anak kecil gak ngerti apa-apa.
Apaan sih kamu? Ini anak harus dididik ya.
Kecil-kecil udah berani kurang ajar sama mama.
Nanti besarnya mama bisa diinjek-injek sama seperti kamu sama Afif.
Udah besar, gak ada yang mau nurut sama mama.
Mama jangan berlebihan dong.
Apa? Mama berlebihan.
Gak ada yang namanya berlebihan dalam hidup Mama.
Ini anak harus diatur.
Eh, diam, cengeng banget sih, bisa diem gak?
Cukup, Ma.
Afif tahu Mama sekasar ini sama Syifa.
Mama tahu sendiri kan akibatnya gimana?
Lagian kalau Mama nggak suka sama Syifa, kenapa Mama bawa Syifa ke rumah ini?
Ingat ya, Ma.
Sekali lagi Mama kasar sama Syifa.
Aku akan langsung bawa Syifa ke tempat Tante Syairah.
Jangan marah-marah terus dong, Ma.
Raina kenapa perhatian sekali sama Syifa?
Padahal waktu Bella masih di sini, dia nggak pernah seperti itu.
Ini pasti ada sesuatu. Syifa, udah Syifa jangan nangis ya. Oma nggak marah kok sama Syifa. Ya. Aku nggak.
Kamu suka sama anak-anak? Ya, mungkin ini yang
Dinamakan insting seorang ibu.
Kenapa? Kamu gak suka kalau aku sayang sama anak kecil?
sipa sini kejar nanda
Lagi main sama siapa, Nak? Hmm? Lagi main sama siapa? Hah? Main sama siapa? Tante Rena. Main apa? Main boneka ya?
Makasih ya, karena Karina sudah mau main sama Dede Syifa. Sama-sama, Afif.
Iya, Afif. Karena Bella pernah menolong aku. Hanya ini yang bisa aku lakukan untuk membalasnya.
Aku gak bisa diem aja di sini. Aku harus cari anak.
Aku gak boleh kalah sama rasa sakit aku.
Jangan-jangan itu suara perempuan yang sedang sakit itu. Aku harus lihat keadaannya.
Aku harus mencari Syifa. Aku harus kuat demi Syifa.
Mau keluar, kamu belum kuat jalan.
Mau ke mana sih?
Enggak, saya mau Paris. Saya mau cari Syifa anak saya.
Saya mau cari Syifa anak saya, Bu.
Iya, tapi nggak sekarang.
Ingat, kamu sedang mengandung jabang bayi di perutmu.
Saya mau cari anak saya.
Bu, Syifa udah banyak merasakan kesulitan.
Hidup bersama aku.
Gimana aku bisa diem aja, Bu?
Aku gak mau dia kesusahan.
Kamu jangan berpikir yang enggak-enggak.
Jaga saja kondisi badan kamu.
Juga ini, jabang bayi di perutmu.
Harus tetap hidup.
Saya akan cari tahu tentang anakmu.
Saya juga kenal seseorang.
Dia pasti bisa menemukan anakmu.
Kamu tenang aja.
Dia seorang lelaki yang baik.
Dulu saya jadi pengasuhnya ketika dia masih kecil.
Seharusnya saya juga jadi pengasuh anaknya.
Sekarang kamu tetap di

kamu tetap di suku